Hingga pekan lalu, 1.565 relawan Indonesia telah mendapatkan suntikan vaksin Sinovac asal Tiongkok.
Dalam uji klinis fase 3, sedangkan injeksi suntikan kedua sudah diberikan kepada 843 relawan.
Dari total 1.620 relawan Indonesia.
Hal ini disampaikan Kepala Proyek Integrasi Divisi Penelitian dan Pengembangan PT Bio Farma, Neni Nuraeni.
Dalam diskusi virtual membahas topik kontribusi BUMN Farmasi mengatasi pandemi COVID-19 pada Kamis pagi.
Neni juga menjelaskan bersamaan dengan proses injeksi terhadap relawan,
Pihaknya juga mengajukan Emergency Use Authorization atau otorisasi penggunaan darurat ke Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM.
Diharapkan proses produksi massal vaksin bisa dilakukan pada akhir Januari atau awal Februari 2021 mendatang.
Sementara terkait pengadaan
Jarum suntik injeksi vaksin akan disiapkan oleh pihak Kementerian Kesehatan.
Terkait dengan vaksin Sinovac, memang jadwal kita uji klinis ini akan selesai di akhir Januari 2021.
Namun kita akan melihat dinamikanya kemungkinan juga bisa lebih cepat.
Karena memang sampai hari ini sudah tersuntik, minggu lalu sudah tersuntik sekitar 1.565 subjek.
Dan suntikan kedua sekitar
enam ratus empat puluh tiga subjek dari satu enam ratus dua puluh